Saya suka sekali main takadal.
Saya juga senang main karet.
Kalau karet tuh semakin tinggi semakin jago kan.
Bahkan saya pernah juara satu lomba egrang.
Sesekali main bola, tapi karena saya nggak jago main bola, biasanya saya jadi kiper.
Momen yang paling berkesan itu adalah rutinitas atau ritual.
Seminggu sekali, saya dan kakak saya pasti pergi naik bis kota untuk ke toko buku bersama ayah.
Saat saya bisa bermain bebas bersama dengan teman-teman.
Mandi di sungai.
Walaupun sekarang terdengar absurd gitu ya, tapi kami sangat menikmati mandi di sungai.
Zaman now ini bermainnya terbatas.
Kemudian juga permainan sekarang yang mendominasi adalah permainan dengan gadget.
Kalaupun main bersama dengan teman-temannya tuh ya main game, tapi game online gitu.
Jadi nggak secara fisik mereka ketemu.
Kebanyakan anak-anak lebih fokus kepada gadget.
Sehingga cenderung lebih independen.
Individualistis dan kadang-kadang kemampuan verbalnya juga terbatas karena komunikasinya melalui alat teknologi canggih ini.
Padahal seharusnya anak harus dekat dengan kegiatan fisik.
Pesan saya untuk anak-anak Indonesia, tetaplah gembira.
Anak Indonesia jangan berhenti mengejar mimpi.
Anak Indonesia, jangan lupa main, jangan lupa baca buku.
Selamat Hari Anak Nasional.
Dirgahayu anak Indonesia.